Terima kasih Anda masih di Redaksi Siang.
Bila selama ini pancake atau panekuk dikenal berbentuk gepeng,
Namun tidak dengan panekuk super lembut yang dipopulerkan negeri Sakura Jepang.
Japanese Fluffy Pancake tengah menjadi primadona dan membuat penikmatnya ini rela mengantri berjam-jam.
Informasi ini akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Ratu Nabila, selamat siang dan sampai jumpa.
Pancake-nya tuh enak banget.
Kalau soal fluffy nggak usah ditanyain lagi. Lembut banget kayak kapas di dalam mulut.
Fluffy pancake asal Jepang tengah menempati daftar makanan yang diburu para foodies alias pegiat kuliner di Indonesia.
Nah, konon katanya pembuatan ini sangat sulit dan perlu ketelitian agar mendapatkan tekstur pancake yang benar-benar lembut.
Penasaran? Let's go!
Pancake yang sudah dikenal sejak zaman Romawi kuno mulai berkembang dan diadopsi berbagai negara.
Evolusi souffle pancake di Jepang sebenarnya terinspirasi dari tekstur cheesecake yang lembut seperti sponge.
Bedanya, souffle pancake didominasi meringue atau putih telur.
Ditimbang secara precise dan juga untuk cara metodenya dan mencampurnya juga ada caranya juga untuk mendapat kualitas yang optimal.
Tak hanya sekadar mencampur adonan, takaran bahan-bahan serta teknik mengocok adonan tidaklah mudah.
Butuh waktu 20 menit untuk proses pembuatan.
Koki selalu memasang timer agar pemanggangan adonan dengan suhu 160 derajat itu benar-benar mengembang sempurna.
Hanya membuat souffle pancake berdasarkan pesanan.
Tidak bisa take away dan hanya dine in atau makan di tempat.
Kalau
Fluffy nggak usah ditanyain lagi.
Lembut banget kayak kapas di dalam mulut.
Nah, yang unik di sini adalah karena ada mango syrup yang bikin rasanya ini bercampur dengan rasa cheese yang ada di dalam pancake-nya yang nggak bikin enak.
Jadi worth it banget ditunggu selama 20 menit loh.
Mango pancake ini dibanderol seharga Rp95.000, sementara yang original seharga Rp88.000.
Dengan interior bernuansa pink pastel yang hangat dan nyaman, tentu saja pengunjung betah berlama-lama.
Pancake-nya tuh enak banget karena dia fluffy teksturnya.
Terus pas masuk mulut aku tuh rasanya melted.
Antrian panjang kayak gini tuh udah pasti.
Nah, apalagi di sini ada yang rasanya savory atau gurih.
Seperti apa ya? Saya juga penasaran loh.
Berikutnya saya menjajal souffle pancake yang mengklaim sebagai yang pertama di Indonesia.
Menawarkan souffle pancake dengan berbagai varian, tempat ini tak pernah sepi pengunjung.
Cuman kita nih yang ada menu cisu boba ini gitu, yang bisa langsung dijegel, fluffy.
Jadi ada personal experience juga untuk orang yang datang.
Memadukan tren bola-bola tapioka atau boba menjadi topping.
Seperti yang saya lakukan ini.
Pancake jiggling atau menggoyang-goyangkan pancake.
Nih, saking lembutnya nih.
Varian pancake teh hijau khas Jepang.
Atau matcha lengkap dengan kacang merah adzuki.
Membuat pengunjung seperti mendapatkan sensasi makan pancake di negeri Sakura.
Sebenarnya nggak expect bakal se-fluffy ini, bakal se-soft ini gitu.
Kayak pertama gigit gitu ya.
Kayak sesuai ekspektasi lah.
Tadinya mikir, ah nggak seenak gitu lah ya.
Terus pertama nyobain kayak wow ya, like bener-bener kayak.
Harga souffle pancake boba dan matcha Rp59.000.
Sementara pancake gandum gurih yang dilengkapi daging sapi asap.
Omelet, jamur, serta salad segar dibanderol Rp65.000.
Ternyata yang gurih ini juga nggak kalah enak loh sama yang manis-manis.
Nah, buat kamu yang nggak terlalu suka yang sweet,
Mungkin yang gurih ini bisa menjadi alternatif loh.
Roni Satria, Himawan Amri, Jakarta.